Kita awali informasi pertama dari Jakarta. Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyatakan
Belum bisa mengumumkan hasil survei mengenai penataan Tanah Abang.
Pemerintah provinsi akan lebih dulu untuk menyampaikannya ke pemangku kebijakan.
Sebelum menyampaikannya ke publik.
Pengumuman hasil survei penataan Tanah Abang tidak langsung dilakukan.
Untuk menghindari terjadinya kesalahan persepsi antara Pemprov DKI Jakarta.
Dan stakeholder terkait termasuk Polda Metro Jaya.
Dalam waktu satu minggu ke depan, Pemprov akan mensosialisasikan terlebih dahulu.
Hasil survei yang dilakukan secara internal oleh Pemprov DKI Jakarta.
Baru kemudian akan diumumkan ke masyarakat, termasuk mereka yang berada di kawasan Tanah Abang.
Jika semua berjalan lancar, Pemprov sudah menyiapkan beberapa langkah.
Yang akan diambil usai survei, yakni pelaksanaan tahap 2 relokasi pedagang kecil.
Dan revitalisasi kawasan Blok G Tanah Abang.
Stakeholders yang terkait kita diminta untuk mensosialisasikan dulu.
Kami minta waktu seminggu setelah itu untuk mengumumkannya, mudah-mudahan di akhir minggu ke depan.
Hasilnya kita pastikan teman-teman stakeholders mendengar duluan.
Bukan baca dari media, tapi mereka langsung dipresentasikan oleh kami.
Menanggapi somasi yang dilayangkan,
Supir angkot di area Jati Baru, Wakil Gubernur DKI Jakarta menyampaikan,
Pemprov akan segera merangkul mereka untuk duduk bersama kembali.
Agar memperoleh titik temu terkait masalah penataan jalur angkutan umum di Jalan Jati Baru, Tanah Abang.
Iya dong, harus kita rangkul, mereka adalah bagian dari penataan tersebut.
Kita dorong terus sekarang masih ada gap untuk kesepakatannya, kita coba cari titik temu.
Pemprov DKI dalam menata Tanah Abang yang bertujuan untuk menekan angka kemacetan.
Dan memberi ruang bagi PKL justru kontraproduktif.
Karena menimbulkan masalah baru dan mendapat protes dari sejumlah pihak.
Pedagang kaki lima memang meraup untung sejak Jalan Jati Baru Tanah Abang ditutup.
Namun gelombang protes yang dilayangkan kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta pun tidak surut.
Mulai dari para sopir angkutan umum, warga, pedagang toko, hingga Polda Metro Jaya.
Dengan polemik yang tidak kunjung usai, akankah Pemprov DKI Jakarta menarik kembali diskresi ala Gubernur Anies ini?
Blok G Pasar Tanah Abang seolah kehilangan denyut ekonominya.
Bangunan berlantai 4 ini kini nyaris sepi karena sedikit sekali pedagang yang masih bertahan.
Apalagi sejak Jalan Jati Baru di kawasan Tanah Abang ditutup dan diperuntukkan untuk berjualan para pedagang kaki lima.
Satu hal yang terasa betul dari mereka yang masih bertahan di Blok G adalah omset harian mereka turun.
Bahkan hingga 80%.
Bahkan terakhir, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyatakan bangunan ini akan dirobohkan.
Dan dibangun menjadi kawasan TOD atau Transit Oriented Development.
Satu hal yang menjadi harapan mereka yang masih bertahan.
Jika kelak mereka harus angkat kaki dari bangunan ini.
Mereka meminta dipindahkan ke tempat yang bisa kembali menghidupkan geliat ekonomi mereka.
Herman hanyalah satu dari puluhan pedagang yang masih bertahan.
Di Blok G.
Pasar Tanah Abang.
Ia berujar, dalam sehari tak lebih dari 5 pembeli mampir ke lapaknya.
Sejak Jalan Jati Baru ditutup untuk berjualan para PKL, Blok G semakin sepi.
Bapak turunnya tuh omsetnya bisa sampai berapa persen, Pak, sejak dibuka itu? 90.

Dari setahu saya, dari zamannya Setioso ya.
Buat ini kaki lima, pedagang kaki lima ini.
Sekarang kulihat kenapa penampung kaki lima diadakan di tengah jalan melanggar hukum.
Itu yang kubingungkan.
Tak hanya pedagang Blok G yang merugi.
Gelombang protes dari sopir angkutan umum perkotaan atau angkot.
Di sekitar kawasan Tanah Abang pun tak kunjung surut.
Trayek mereka terpangkas, penumpang berkurang.
Sementara tawaran OKO Trip dari Pemprov DKI Jakarta kepada para supir angkot.
Juga tidak menemui kata sepakat.
Banget sepinya, udah gitu kita muternya jauh, agak lumayan.
Sepinya sepi minta ampun.
lima lima nggak ada sewanya
Berapa persen tuh? 50% ada tuh penumpang turun? Wow.
Kayaknya lebih.
Barang susah, soalnya dari Jembatan 5 aja kita ke sini ngosong.
Kita ke sini masuk belum tentu kita dapat macet-macetan kayak begini.
Efek domino penutupan Jati Baru bertambah.
Kajian Ditlantas Polda Metro Jaya menunjukkan kebijakan ini nyatanya berimbas.
Pada meningkatnya kemacetan di sekitar kawasan Tanah Abang hingga 60%.
Terakhir, tim Cyber Indonesia bahkan melaporkan Gubernur Anies.
Atas dugaan melanggar Undang-Undang Lalu Lintas dan angkutan jalan.
Sengkarut penutupan Jati Baru tampaknya mulai mengusik balai kota.
Wakil Gubernur Sandiaga Uno menyatakan akan menyampaikan respon.
Dan rencana penataan Tanah Abang kepada publik pada pertengahan Maret.
Berhasil mencari waktunya untuk mendalami lagi.
Kita harapkan pertengahan Maret atau minggu ketiga Maret sudah bisa dipresentasikan di Dewan Tamu Undangan.
Polemik Jati Baru yang terus memanas juga dibumbui rumor sewa bulanan hingga 4 juta rupiah.
Untuk satu lapak setiap bulannya.
Saat kami konfirmasi, pedagang enggan berkomentar.
Sebelum dibuka lagi nggak jalannya?
Ini kan menjelang mau Lebaran nih, jadi kayaknya udah.
khawatir juga cuman ya
Pasar Marema lah ini.

Jadi menurut Ibu mendingan ya udah begini aja, jangan dibuka lagi gitu.
Ya buka lagi nanti kalau udah lewat Lebaran gitu.
Diskresi ala Gubernur Anies ini sejatinya bercita-cita untuk menekan kemacetan.
Sekaligus mengatur ruang bagi PKL.
Namun kebijakan ini justru kontraproduktif.
Karena menimbulkan sejumlah problem baru.
Ya, polemik penutupan Jalan Jati Baru di kawasan Tanah Abang.
Seolah belum menunjukkan titik terang.
Mereka para pedagang kaki lima jelas diuntungkan.
Tapi di sisi lain ada hak-hak masyarakat yang juga dikorbankan.
Baik pejalan kaki maupun pengguna Jalan Jati Baru.
Di sisi lain tentu saja ada dampak ekonomi yang dirasakan.
Oleh para supir angkot maupun pedagang di Blok G.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi perhatian dan pertimbangan.
Bagi Pemprov DKI Jakarta untuk memutuskan.
Dan membuat kebijakan yang bisa mengakomodir kebutuhan semua kalangan.
Miladia Rahma, Jakarta.